Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim pada pagi hari ini.
Saya resmikan kereta api ringan LRT terintegrasi di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Bukan suatu hal yang mudah mewujudkan LRT Jabodebek.
Kereta tanpa masinis ini merupakan suatu pencapaian besar dalam menghadirkan angkutan massal yang terintegrasi.
Ramah lingkungan, berkeselamatan, modern, serta maju.
Dan yang harus kita bangga, ini merupakan karya anak bangsa.
LRT Jabodebek sudah terintegrasi dengan berbagai moda, termasuk nantinya dengan kereta cepat.
Konsep pembangunan transportasi publik di kawasan Jabodetabek yang terintegrasi dapat menjadi contoh pengembangan di kota-kota lain.
LRT Jabodebek adalah satu citra atau upaya kita untuk mencapai ramah lingkungan.
Tetapi juga mengutamakan safety dan layanan.
Jakarta masuk sebagai 10 besar kota termacet di dunia dan hampir 1 juta kendaraan bergerak setiap hari.
Macet dan polusi udara menjadi salah satu masalah yang dihadapi.
Oleh karena itu, pemerintah membangun berbagai angkutan massal perkotaan seperti MRT, LRT, KRL,
Bus rapid transit atau BRT, hingga kereta bandara.
Upaya ini diharapkan mampu mengalihkan masyarakat dari penggunaan kendaraan pribadi menjadi angkutan massal.
Sehingga mengatasi macet ataupun polusi udara.
LRT-nya bisa dipakai dan nyaman, ya kayak MRT gitu juga lah.
Kita kalau ke mana-mana ya mendingan naik kereta, nggak macet, cepet nyampenya.
Sangat termudahkan karena kita dikejar waktu, ya, harus cepat sampai, terbebas dari kemacetan.
Tahun 2023 merupakan momentum bagi industri transportasi untuk terus tumbuh setelah terdampak pandemi COVID-19.
Hari Perhubungan Nasional tahun ini dapat dimanfaatkan untuk memperkuat kolaborasi para insan transportasi di seluruh Indonesia.
Untuk terus semangat dan bekerja lebih keras dalam melayani.
Masyarakat dan memajukan transportasi Indonesia.
Dengan bertemakan melaju untuk transportasi maju,
Hari Perhubungan Nasional tahun ini sangat relevan dengan visi Indonesia Emas 2045.
Yang dituntut untuk terus melakukan perbaikan, mengakselerasi pembangunan, dan meningkatkan pelayanan. Jakarta saat ini telah memiliki mode transportasi.
Transportasi yang baru, yaitu LRT, Light Rapid Transit. Nah, setelah MRT, diharapkan LRT akan menjadi pilihan bagi masyarakat yang tinggal di sekitar Jakarta.
Bogor, Depok, dan Bekasi. Dan diharapkan juga ini akan mengurangi ketergantungan masyarakat terhadap.
Kendaraan individu ataupun kendaraan pribadi. Dan kalau kita melihat ya saat ini salah satu sumber kemacetan dan juga polusi di Jakarta adalah.
menciptakan bukan saja perekonomian tapi juga gaya hidup baru yang ramah lingkungan dan juga mensejahterakan masyarakatnya
Melihat bagaimana pemerintah terus melakukan pengembangan untuk membangun.
Transportasi umum atau sarana transportasi publik untuk menciptakan bukan saja perekonomian, tapi juga gaya hidup baru yang ramah lingkungan dan juga mensejahterakan masyarakatnya. Insight with Desi Anwar kali ini berada di Stasiun Dukuh Atas, stasiun LRT yang baru, dan untuk mengetahui lebih lanjut apa-apa saja keunikan dari
LRT ini. Sudah bergabung bersama saya Menteri Perhubungan kita, Pak Budi Karya Sumadi. Pak Budi,
Selamat dulu. Halo, apa kabar? Luar biasa Pak Budi. Ini salah satu yang menurut saya itu kebanggaan bagi kita semua.
Tapi juga seolah menoreh ini ya sejarah. Akhirnya kita memiliki yang namanya LRT, Light Rapid.
Transit. Nah, sebelumnya mungkin keunikannya Pak Budi, khususnya dengan stasiun Dukuh Atas ini dan
Kalau masyarakat kita yang tinggal di Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi menggunakan ini apa-apa
Saja kira-kira yang perlu kita ketahui? Jadi ini adalah satu visi, satu ide besar dari Pak.
Presiden Jokowi bahwa satu kota itu harus dilakukan dengan angkutan massal. Itu.
Poinnya. Makanya MRT sudah dibuat. Tidak cukup MRT karena kita harus menjangkau Bogor, menjangkau.
Bekasi, maka dicanangkanlah yang namanya LRT. Supaya apa? Supaya kita sudah punya KRL, kita sudah punya.
BRT, Transjakarta, MRT nanti juga sampai ke Ancol. Maka antar moda ini harus digabungkan. Jadi sekarang.
Kalau umpamanya orang dari Bekasi, kalau mau ke Blok M atau mau ke Lebak Bulus, mereka bisa jalan.
Langsung ke MRT dan langsung sana. Jadi itu satu hal yang luar biasa. Dan saya coba waktunya tuh kira-kira.
Cuman Berapa menit misalnya dari Depok Ke Blok M? 45 menit. 45 menit. 45 menit ya? Biasanya.
1,5 jam sampai 2 jam. Ya. Tergantung kalau hujan lebih lama lagi kalau ada macet. Ya, Nah, mungkin ini kan ada LRT, ada MRT supaya kita semua.
Paham ya istilah-istilah ini. Kalau MRT kan Mass Rapid Transit, LRT itu Light Rapid Transit. Tapi
Keunikan yang membuat LRT ini berbeda dengan kereta yang MRT ini apa-apa saja cirinya, Pak?
Jadi yang buatan Teknologi semua Indonesia, sistem itu masih dari Siemens. Jadi teknologinya?
Dari Jerman. Nah, itu saya pikir satu langkah besar. Bahkan sekarang kita sudah dapat kepercayaan untuk
Membangun di Filipina ya. Jadi ini adalah satu karya anak bangsa yang toh kalau selama ini.
Kita keluar negeri kagum, kita bisa bikin sendiri, ya. Dan dengan kita.
Sendiri, maka banyak yang belajar, universitas belajar. Nah, ini lompatan-lompatan ini akan terjadi.
Apalagi kita membuat kereta cepat. Sudah ikut membangun MRT. Jadi format visi tentang
Kereta cepat atau kereta MRT, LRT yang adalah bagian dari angkutan massal itu menjadi suatu.
Common bagi industrialis, bagi akademisi.
Di Indonesia. Nah, ini harus diletakkan sebagai suatu dasar.
Nah, kemudian tentu kalau kita reputasi itu kan lebih gampang.
Karena kita sudah mengalami suka dukanya, sulitnya.
Koordinasi satu dengan yang lain dan sebagainya.
Nah, ini kan ada LRT sama MRT itu kan complementary ya.
Kalau saat ini masih tahap pertama kan ya.
Dalam pembangunan dari LRT ini nanti jalurnya itu seperti apa, Pak Budi?
Saya ngomong MRT dulu ya. MRT itu kan sekarang dari Lebak Bulus sampai ke HI.
Nanti HI terus sampai ke Ancol.
Jadi kalau Mbak Desi mau ke Ancol, rumahnya di selatan, langsung.
Lalu ada yang namanya East West.
East West itu dari Bekasi sampai ke Tangerang.
Melewati Jakarta.
Jadi ada cross seperti ini.
Nah, untuk melengkapi itu, maka disambungkanlah dengan tujuan-tujuan yang lebih jauh.
Yang selama ini sudah secara maksimal dilakukan oleh KRL.
Tapi masih ada ruang yang belum tertangani.
Maka dibuatlah yang namanya LRT menuju Bekasi, menuju Bogor.
Nanti menuju ke Tangerang dan beberapa tempat yang lain.
Jadi ini betul-betul melayani Greater Jabodebek kalau sekarang ya. Nanti.
Dan ini suatu program yang masih perjalanannya lumayan ya, cukup jauh ya, Pak Menhub.
Kalau LRT rasanya nggak jauh.
Agak jauh ya, MRT yang masih tahun 2030-an kalau tidak salah.
Luar negara memang mahal ya.
Dan kita masih tergantung dengan.
Jepang ya.
Dan ini kan kita sudah di launch ya pada tanggal 28 Agustus.
Sekarang juga para penumpang sudah mulai menikmati.
Saya melihat justru banyak yang masih ingin lihat-lihat.
Jadi masih jalan-jalan di tujuan wisata juga.
Animo masyarakat menggunakan LRT ini, Pak Budi sendiri melihat bagaimana?
Ya kadang-kadang saya susah menjawab.
Dari personal aja teman-teman ikut ya.
Gimana caranya? Jadi antusiasmenya luar biasa.
Ditandai dengan waktu satu hari Pak Presiden meluncing itu hari pertama tuh overloaded gitu loh.
Jadi habis itu kita atur. Sekarang sih oke.
Sudah lebih baik.
Menurut hitungan ya Pak Presiden sendiri itu.
Itu kalau kita mengalami kemacetan tuh.
Ruginya puluhan triliun.
Secara ekonomi.
Ekonomi per tahun.
Nah, jumlah kereta apinya saat ini kalau tidak salah masih dua kan ya, Pak?
Oh, banyak sekali.
Satu ke Bekasi.
Kalau trainsetnya ada.
31. Ya. Nah, maksimum jumlah penumpang yang diharapkan nanti bisa diangkut menggunakan LRT ini berapa, Pak?
Menlu ada kira-kira angkanya?
Jadi saya kasih satu ilustrasi dulu.
Bagaimana LRT ini mengangkut dan bagaimana headway-nya dulu.
Sekarang ini masih 20 menit sekali.
20 menit ya.
Menit, setiap 20 menit dari sana.
Tapi begitu sampai Cawang tinggal 10 menit.
Jadi orang tinggal nunggu 10 menit.
Optimalnya atau maksimalnya akan menjadi 6 menit.
Jadi setiap 6 menit kalau kita terlambat 6 menit tidak ada.
Nah, jumlah penumpangnya ini nearly menjadi 300 ribu.
Dengan kapasitas jumlah kereta yang
Lalu MRT sekarang 180 ribu, ini 300 ribu.
Jadi jumlahnya banyak sekali dan insya Allah ini memindahkan orang-orang yang tadinya naik mobil.
Naik motor pindah ke.
Nah, ini dia. Ini kan targetnya kalau kita bicara siapa sih yang kita harapkan menggunakan LRT.
Angkutan massal perkotaan ini memang harus ditambah. Mohon perhatian.
Ditambah secara kuantitatif dan kualitatif.
Artinya jarak tempuh ke titik-titik itu harus kita jangkau semuanya.
Yang kedua, servisnya harus bagus.
Sehingga golongan menengah, menengah atas pun naik itu.
Ya, tertarik ya.
Kalau sekarang udah terlihat ya di MRT.
Mereka meninggalkan mobilnya.
Di tempat parkir, kemudian naik MRT-nya.
Begitu juga KRL sebenarnya.
Menengah sudahlah naik gitu. Nah,
LRT ini kita harapkan semua lapisan dari bawah sampai atas masuk sini.
Nah, kalau itu sudah masif, maka kita lebih menikmati kota yang tidak macet, tidak polusi.
Dan menurut hitungan ya Pak Presiden sendiri itu.
Itu kalau kita mengalami kemacetan tuh, ruginya puluhan triliun.
Dari secara ekonomi.
Ekonomi per tahun.
Jadi payback periodnya 1 tahun sebenarnya.
Oh iya, jadi bisa cepat sekali ya?
Kan bensin, waktu kerja, belum lagi polusi segala macam, penyakit segala macam gitu.
Apalagi polusi di Jakarta.
Tapi kalau dari segi ini apalagi yang dari lapisan menengah ke bawah ya.
Karena rata-rata orang yang menggunakan transportasi di Jakarta itu kan biasanya yang individu naik motor kan ya.
Nah, ini bagaimana bagi mereka?
Apakah dari segi harga ini sebanding nggak dengan harga bensin?
Jadi kalau 23.000. 20 23.000 satu ini kan? Satu tray berarti kira-kira 46.000 ya.

Kalau kali 24.
600 something lah.
Sebenarnya untuk mereka yang punya gaji 500 ribu sih oke gitu ya.
Tapi oke, kita jangan ngambil yang UMR ya.
Yang menengah saja gitu, yang naik mobil aja gitu.
Itu pasti sanggup mereka gitu.
Daripada mereka harus panas-panasan, harus beli bensin dan sebagainya.
Harus juga cari tempat parkir.
Parkir dan sebagainya.
Jadi saya pikir.
Even itu menengah bawah, mestinya sanggup.
Tapi katakanlah enggak, yang mobil-mobil, kan banyak sekali mobil itu berderet-deret.
Jadi ada inilah istilahnya insentif buat mereka untuk meninggalkan mobilnya paling tidak di tempat parkir.
Tapi secara ini estetika, nah ini kan kalau kita bicara mengenai ada MRT dan LRT.
Perubahan mindset ini juga supaya bersih, tidak ada sampah.
Dan cara orang menggunakannya kan juga kita lihat dari MRT saja sudah ada perubahan ya Pak Menhub.
Ya, Mbak Desi bayangkan nggak di Indonesia ada stasiun seperti ini.
Indah, dengan letter yang bagus, dengan petugas yang smile.
Dan memang benar perubahan mindset.
Dan waktunya itu tepat.
Jadi kalau mobil pribadi kan mereka berangkat jam 7, ah jam 8.
Jadi kalau saya mau dari Bekasi ke Jakarta, lalu saya jalan ke kantor, 1 jam, ya 1 jam.
Tapi kalau mereka menggunakan contemporary, unpredictable.
Apalagi kalau sudah musim hujan dan ada kecelakaan di jalan dan lain sebagainya.
Tapi kepatuhan ini sampai sekarang khususnya bagi pengguna MRT, karena pengguna MRT kan kita bisa jadikan contoh lah.
Ini tertib ya sampai sekarang.
Rakyat Indonesia tuh kalau diajak tertib.
mau ya tertib
Mau dan tertib, lebih tertib kadang-kadang, lo jangan ngomong.
Iya, dan biasanya sekarang ada sosmed mereka ada inilah shaming juga kan kalau mereka tidak menggunakannya dengan benar.
Dia foto, dia frame video, Ini loh yang tukang ngobrol. terus diunggah.
Pak Menhub, mungkin kita akan berbicara ini karena menarik ya perjalanan.
Sehingga kita tuh membangun suatu LRT ini ternyata kan cukup panjang.
Nah, dari segi latar belakangnya, juga financingnya tentu saja penting kita ketahui.
Jadi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Yuk, Pak Menhub, kita lihat ke atas.
Pak Presiden memberikan amanah pada saya dan MRT, LRT, KRL itu berhasil.
Tapi tidak cukup dengan itu.
Kita harus memikirkan saudara kita di timur, di Sumatera Utara, Aceh, sebagainya.
Supaya mereka juga merasakan bagaimana kita menyentuh atau memberikan suatu dukungan bagi konektivitas barang dan manusia di sana.
Kalau tidak, kemakmuran itu hanya di Jawa.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar langsung dari Stasiun Dukuh Atas yang merupakan stasiun terminal LRT.
Saya masih ditemani oleh Menteri Perhubungan kita, Pak Budi Karya Sumadi.
Pak Budi, ini kita di platform, di peron di Dukuh Atas. Ini kan merupakan terminal ya, stasiun terakhir.
Dan kalau tidak salah ada 18 stasiun secara keseluruhan yang menuju ke Cibubur dan menuju ke Bekasi.
Ya. Total ini jaraknya 43 km. 43 km.
Jadi lumayan kalau kita naik mobil itu bisa, apalagi kena macet dan lain sebagainya, bisa lebih dari 2 jam ya sampai ke sini.
Tapi sekarang tentu saja durasinya bisa jauh lebih diprediksi.
Pak Budi, sampai akhirnya ini diresmikan dan sudah bisa digunakan, ini salah satu contoh dari keretanya.
Ini full elektrik ya? Tidak ada masinisnya, tidak ada manusianya yang mengendarai.
Elektrik, yang kedua driverless. Jadi tidak ada masinis.
Dan ramah lingkungan karena.
Tidak menggunakan bahan bakar fosil ya, semua elektrik. Jadi.
Tapi dari aspek keamanan gimana? Kalau misalnya apalagi Jakarta sering mati lampu atau ada hacker karena ini semua prosesnya itu digital.
Pertanyaan yang baik ya.
Makanya kita sangat berhati-hati ya dalam melakukan assessment.
Pada kereta-kereta ini.
Dan kami juga didampingi oleh konsultan dari Inggris dan dari Perancis.
Agar pengalaman-pengalaman mereka itu mendeliver safety itu bisa terjaga dengan baik.
Nah, oleh karenanya saya kepada Pak Presiden selalu mengatakan, Pak, kita ini pertama kali bikin LRT yang driverless.
Driverless jadi.
Mengurangi penggunaan manusianya juga ya.
Human error ya.
Driverless perlu teknologi tinggi.
Jadi izinkan kami untuk melakukan assessment secara tepat, secara maksimal, sehingga waktunya agak mundur.
kan memang mundur kan tadinya tanggal delapan belas jadi tanggal dua puluh delapan
Tapi semua safety measures itu sudah ada, jadi ada backup dan lain sebagainya, Pak Menteri.
Harganya berapa sih? Kalau untuk harga untuk kereta apinya saja produksinya.
Ya, jadi ya satu kira-kira satu.
Tapi lebih murah daripada MRT ya, karena harga Jauh. Murah, murah. 100, 100.

Lebih murah daripada MRT. Pak.
Saya tuh ingat ya dari tahun berapa kita bicara mengenai monorail, mau bikin ini, mau bikin itu.
Akhirnya kita sampai ke LRT. Coba perjalanan sampai titik ini banyak sekali yang harus di istilahnya masalah yang harus diatasi.
Dari segi financingnya, teknologinya, dan untuk apa dan lain sebagainya, itu bagaimana Pak Budi? Karena kita masih lihat itu masih ada pilar-pilar bekas monorel lama itu yang.
Jadi saya sekali lagi tanpa bermaksud untuk mengagungkan Pak Jokowi.
Ini bicara mengenai leadership. Keteguhan seorang memimpin harus.
Dilaksanakan.
Walaupun secara finansial namanya MRT itu 15 tahun dibicarakan. Pak Jokowi punya keberanian untuk harus, karena memang akses atau keribuan besar sekali.
Sama dengan ini, secara finansial kalau ngomong 30.

Jadi leadership bisa menyelesaikan segala sesuatu yang menyumbat, ya, finansial. Atau kita bisa.
ini semuanya public private partnership kan kalau yang lrt ini
yang ini ppp tapi karena kita ini menugaskan state owned company
Yang ini PPP, tapi karena kita ini menugaskan state owned company.
KAI, maka KAI yang dibelikan capital injection.
Lalu untuk mencapai tarif 23.000 itu juga kita subsidi.
Jadi ada subsidi yang langsung dari Kementerian Keuangan untuk PT KAI.
Sehingga daya beli masyarakat itu tercapai, masih dalam jangkauan.
Jadi kalau umpamanya tidak disubsidi bisa 50.000.
Begitu 50.000 susah.
Tapi kan dari segi bisnis mau tidak mau kan harus istilahnya ya subsidi penting supaya ini kan merupakan public service obligation ya.
Tapi dari segi bisnis bagaimana? Dari mana nanti investasi ini bisa dikembalikan, Pak Budi?
Jadi memang secara common transportasi massal itu subsidi.
Nah, tinggal bagaimana kita tuh lebih cermat untuk mengeksploitasi atau mendetailkan kegiatan-kegiatan ini sehingga kita punya other income yang akhirnya memberikan keuntungan.
Yang paling sederhana istilahnya di tempat namanya TOD, Transit Oriented Development, yaitu daerah katakanlah 1 kilo di seputaran ini.
Secara teoritis dan applicable dilakukan oleh DKI, pada luas 1 km pada titik TOD ini diberikan kepadatan yang lebih tinggi.
Building coverage atau ketinggian yang lebih atau floor area ratio.
Nah, itu membuat pemerintah mendapatkan pajak dari situ.
Orang cukup jalan.
Efek-efek yang secara konsisten kita tindak lanjuti.
Sekarang kita belum terlalu sadar tentang bagaimana.
Nilai komersil daripada.
Apa namanya, POD tersebut.
Saya lihat sekarang banyak sekali sudah ada sponsor ya, jadi perusahaan menjadi.
Yang memiliki branding lah dari satu stasiun.
Ini salah satu cara.
Untuk mendapatkan additional revenue.
Terus di apa?
Selatan itu ada Grab segala macam.
Itu menghasilkan lebih besar daripada angka yang didapat dari penumpang.
Dan juga mungkin di sini akan menjadi hub untuk.
Kegiatan komersil juga kan.
Ada kafe, restoran, dan lain sebagainya.
Jadi mungkin di sini yang disebut ya.
Perubahan dari peradaban yang berbasis transportasi publik ini kan seperti ini ya.
Kalau kita lihat.
Konektivitas ini merupakan salah satu prioritas ya.
Betul-betul diimplementasi oleh pemerintahan Jokowi.
Apalagi banyak sekali proyek strategis nasional.
Nah, coba kita kalau tidak salah ada.
Bandara yang baru misalnya.
Atau pelabuhan yang baru.
Dan tentu saja kereta api cepat Jakarta Bandung.
Mungkin bisa highlights dari keberhasilan yang bisa di.
Jadi kan kalau kita ngomong transportasi ini.
Kalau bahasa filosofisnya mempersatukan Indonesia.
Kalau nggak ada transportasi.
Indonesia tidak bisa disatukan.
Yang kereta api, yang kapal terbang.
Tetapi esensialnya bagaimana kita memindahkan atau.
Men-serve barang dan manusia dari satu tempat ke tempat yang lain.
Nah, oleh karenanya ada satu konsep yang menurut saya belum terpikirkan sebelumnya.
Indonesia sentris adalah satu konsep yang berpikir bahwa.
Yang namanya pembangunan itu bukan di Jawa saja.
Tetapi di Papua, di Aceh, di Kalimantan Utara dan sebagainya.
Nah, oleh karenanya apa yang tampak kita bangun di sini.
Juga kita bangun di tempat lain.
Katakanlah di Papua kita membangun Wamena.
Membangun asmat dan sebagainya.
Di Indonesia bagian barat kita bangun di Pulau Mentawai.
Pulau Nias dan sebagainya.
Jadi konsep atau katakanlah kita berhasil untuk melakukan itu, kita memperhatikan itu.
Dari titik ke titik kita lakukan.
Kalau memang satu tempat itu tidak bisa dijangkau dengan jalan darat.
Ya, kita bangunkan bandara.
Bahwa banyak masyarakat kita yang di ketinggian itu ada di Papua, ada Sulawesi, ada di Kalimantan Utara.
Hanya bisa dijangkau dengan bandara.
Sehingga apa yang terjadi?
Pesawat menjadi satu-satunya transportasi.
Dan kita lakukan, bahkan kita memberikan PSO.
Jadi kalau di Puncak Jaya, Ilaga dan sebagainya.
Itu baik pergerakan manusia maupun pergerakan barang, kita berikan subsidi ke tempat-tempat itu.
Hingga mereka mendapatkan suatu layanan konektivitas dengan satu sistem.
Jadi saya alhamdulillah Pak Presiden memberikan amanah pada saya.
Dan MRT, LRT, KRL itu berhasil.
Tapi tidak cukup dengan itu.
Kita harus memikirkan saudara saudara kita di timur.
Di Sumatera Utara, Aceh.
Sebagainya. Supaya mereka juga merasakan bagaimana kita menyentuh atau memberikan suatu dukungan bagi konektivitas barang dan manusia di sana.
Kalau tidak, kemakmuran itu hanya di Jawa.
Kita itu membeli tanah.
Suka sama suka.
Jadi ada appraisal.
Appraisalnya juga disurvey.
Sehingga kalau istilah pasarnya itu ganti untung.
Kalau kita lihat sebenarnya.
Paling enak itu kereta api ya.
Saya lihat di Trans Sulawesi.
Nah, ini bagaimana Pak Budi?
Karena ini kalau kita lihat dari Sulawesi kan bisa lumayan ya, cukup panjang.
Dari Makassar ke daerah-daerah lainnya.
Seperti yang saya katakan tadi.
Prima facie meletakkan dasar-dasar ini penting.
Lalu Trans Sulawesi.
Kita letakkan bahwa tidak ada yang mustahil untuk membuat itu.
Saya 6 tahun membuat itu.
Nah, ini tantangan ini.
Selama ini salah satu kenapa selalu molor.
Itu masalah bukan saja finansial.
Pembebasan tanah.
Finansial, masalah pembebasan tanah.
Itu bagaimana cara membebaskan tanah yang
Ya, kita membuat satu format.
Jadi di masa kepemimpinan.
Pemerintahan Pak Presiden ini.
Yang didasari bahwa kita itu membeli tanah suka sama suka.
Jadi ada appraisal.
Appraisalnya juga disurvey, sehingga kalau istilah pasarnya itu ganti untung.
Bahkan ada seperti di Patimban katakanlah.
Kita ganti ruginya berapa? 200 ribu.
Jadi lebih ini atraktif buat mereka.
Ya, mereka bisa gunakan uang itu untuk di tempat yang lain.
Tapi itu pun tidak mudah.
Karena ada orang yang secara sengaja against mau dapat profit yang banyak.
Tapi ya lupakanlah itu.
Kita sudah melakukan, ada mekanisme.
Kalau kita sudah nyatakan itu suatu harga dengan harga sesuai dengan ketentuan.
Kita delegasikan atau berikan uang itu pada pengadilan.
Kita bisa melakukan itu.
Nah, itu satu lompatan dalam untuk menyelesaikan tanah.
Lalu berkaitan dengan finansial.
Pasti ada masalah.
Meyakinkan investor apalagi kalau membangunnya itu jauh dari keramaian. Ya.
Kita kawinkan mereka bukan saja untuk kereta penumpang.
Tetapi juga untuk kereta logistik.
Di sana banyak pabrik semen.
Pabrik semen harus dikirim keluar.
Ke dalam batu bara harus dimasukkan.
Sehingga bisa jadi Sulawesi Selatan itu menjadi satu basis pendapatan KAI yang banyak.
Selain di Palembang.
Karena angkutan batubara yang banyak.
Saya yakin di sana akan tumbuh.
Dan banyak sekali saya lihat itu bandara-bandara baru ya di daerah itu besar-besar.
Nah, yang saya khawatir itu apakah ini nanti tidak mubazir, Pak Budi.
Karena jumlah atau bagaimana supaya maximize penggunaan dari bandara ini.
Jadi kalau transportasi ini memang kadang-kadang kita itu kayak telur sama ayam.
Mana yang lebih duluan?
Satu tempat biasanya sepi.
Tambah sepi kalau nggak ada aksesibilitasnya.
Kalau aksesibilitas itu ada.
Maka timbul keyakinan orang untuk melakukan investasi.
Melakukan perjalanan wisata dan sebagainya.
Saya kasih contoh aja Toraja.
Yang kita tahu itu daerah wisata yang bagus.
Itu dari Makassar 9 jam.
Gimana orang akan suka ke sana kalau di situ semuanya?
Nah, dengan pesawat 45 menit.
Ya, kita bangun itu.
Ya. Nah, bahwa di tempat-tempat lain tidak se ekstrim itu.
Karena kita tidak merasakan.
Coba kita merasakan satu tempat yang di pedalaman Kalimantan.
Yang mereka itu kalau jalan harus 6-7 jam naik speedboat.
Bahaya sekali gitu.
Kita memang, oh, mubazir gitu.
Bahwa sekarang memang pesawatnya kurang.
Ya, kita upayakan untuk naik ya.
Tapi yang penting bahwa kita sudah meletakkan satu fungsi-fungsi transportasi.
Seperti di Palembang ada LRT.
Bandara-bandara di mana, pelabuhan.
Kita siapkan infrastrukturnya.
Jadi yang namanya traffic itu mengikuti fasilitas yang ada.
Jangan kita ada duitnya dulu.
Baru kita taruh.
Nah, kalau ada duitnya dulu baru ditaruh.
Biasanya jadi mahal.
Seperti sekarang aja.
Kita membangun MRT, LRT.
Bisa dikatakan terlambat kan?
Jadi kalau umpamanya ini kita lakukan pada 10-20 tahun yang lalu.
Tidak semuanya harus elevated.
Makanya di kota-kota lain selain Jakarta itu kita sudah menginisiasi rencana MRT, LRT.
Seperti di Bali, di Kota-kota besar di Surabaya. Iya, Surabaya, Medan.
Harus bisa direplikasi ya.
Ini kembali ke skema financingnya.
Karena beda lah.
Kalau istilahnya di Jawa, apalagi di Jawa.
Jabodetabek penduduknya juga jumlahnya kan sangat sangat besar.
Untuk mendapatkan financing khususnya di wilayah yang terpinggir.
Yang di luar gitu.
Keramaian di luar Jawa apalagi.
Itu bagaimana, Pak Budi?
Ada beberapa skema ya.
Kalau event itu di Jakarta.
Kayak kalau daya belinya nggak kuat.
Ya, satu keharusan untuk kita mensubsidi.
Di Jakarta, Surabaya.
Jadi kereta api ini kita subsidi.
KRL kita subsidi.
Dana pemerintah makin terbatas.
Karena ekspektasi orang tentang konektivitas itu naik.
Maka Kementerian Keuangan memberikan tools.
Agar bagaimana menggrab uang masyarakat kepada kita.
Ada namanya PPP atau KPBU.
Memberikan konsesi pada 30-40 tahun.
Pada stasiun tertentu.
Dan kita serta merta mendapatkan in front payment.
Lalu dia membangun.
Mereka mendapatkan uang dan konsesi pada kita.
Juga dalam bandara yang skalanya.
Pelabuhan yang skalanya lebih kecil.
Kita berikan pada swasta.
Supaya APBN kita, OPEC yang harus kita keluarkan dia tanggung.
Setelah itu uang itu kita bisa gunakan untuk pembangunan bandara dan pelabuhan yang lain.
Lalu ada namanya BLU.
BLU itu menurut hemat saya adalah suatu terobosan.
Bahwa yang bisa berusaha itu bukan swasta saja.
Tapi unit-unit bisnis dalam satu kementerian.
Bisa melakukan balai layanan usaha.
Yang sederhana aja.
Sekolah itu mereka tadinya harus subsidi.
Nah, sekarang kita berikan delegasi itu sehingga karena memang demand tentang sekolah ini tinggi.
Maka mereka bisa menerima sekolah dengan bayaran tertentu.
Dan mereka akan mendapatkan uang.
Bahkan satu sekolah di tempat saya ada yang dapat lebih dari 100 miliar.
Pemerintah memberikan bonus pada mereka.
Dengan memberikan kewenangan untuk memberi gaji.
Pada mereka lebih tinggi dari yang lain.
Jadi banyak sekali.
Ada insentifnya lah. Harus ada.
Harus ada insentif pada mereka.
Jadi skema-skema ini menjadi penting.
Dan ini terbuka untuk asing dan juga.
Contoh kalau seperti di Kuala Namu.
Kita mengundang India.
Lalu dia mengoperatkan.
Mereka membayar uang di muka.
Kita mendapatkan satu format pengelolaan yang lebih efisien.
Tapi lebih efisien.
Dan ada satu.
Ada satu alasan dalam tanda petik.
Bahwa kita itu nggak bisa main-main.
Atas bandara itu gitu.
Mereka punya standar.
Dia punya standar gitu.
Nah, ini yang menunjukkan bahwa PPP ini bukan masalah finansial saja.
Tapi bagaimana kita menjaga aset kita.
Usaha kita itu makin governance.
Dan itu terjaga dengan baik.
Bandara Kertajati, Patimban.
Konsep PPP itu kita akan jaga.
Patimban itu tidak ada lagi pemerintah di sana. Siapa?
Beberapa konsorsium. Ada beberapa perusahaan konsorsium di sana.
Bahkan ada yang konsorsium dengan Jepang.
Kita jual sebagian.
Mereka masuk modal di sana.
Ngurangi debt kita.
Lalu mereka mengelola.
Dan dengan seperti itu.
Apakah itu Patimban, Kertajati.
Menimbulkan interest bagi asing.
Untuk membuat traffic ke Indonesia.
Mereka punya interest.
Oh, wisata itu bukan Bali saja.
Tapi juga di Jawa Barat juga ada gitu.
Saya memasarkan itu.
Walaupun itu bukan punya pemerintah.
Pernah di korporasi.
Bagaimana menjual aset-aset itu.
Dengan satu ketentuan yang berlaku.
Jadi Bu Sri Mulyani itu sangat.
Berpikir ke depan.
Dan cerdas gitu.
Kalian jangan ngarepin APBN aja.
Kamu juga harus berusaha gitu.
Kita harus melayani gitu.
Jadi saya bilang sederhana.
Harus lebih murah.
Dan langsung diselesaikan.
Nah, ini kan semua dengan taruhlah kereta api cepat Jakarta Bandung.
Dan juga Bandara Kertajati tadi yang disebutkan.
Yang di Bandung juga di Jawa Barat.
Multiplier effect-nya termasuk peningkatan kesejahteraan masyarakat.
Dan juga peningkatan ekonomi.
Nah, ini kira-kira apa yang diharapkan?
Khusus dengan dua contoh itu.
Dengan adanya kereta api cepat.
Dan juga dengan bandara yang jauh lebih memadai.
Apa yang diinginkan?
Jadi kita lihat format Jawa Barat aja ya.
Jawa Barat ini dapat dua bonus besar.
Yang kedua adalah Patimban.
Nomor satu ya kesempatan kerja.
Kesempatan kerja yang luar biasa.
Di dua tempat itu.
Dari yang bekerja langsung.
Maupun kerja pariwisata dan sebagainya.
Pabrik-pabrik di situ.
Yang bisa mendapatkan nilai pajak ya.
Jadi apa yang kita lakukan untuk di Jawa Barat ini.
Juga di provinsi yang lain.
Kita pikirkan bahwa harus one word.
Jadi itu harus bermanfaat.
Bermanfaat untuk masyarakat.
Juga mendapatkan uang.
Membuka satu visi baru.
Dengan adanya penerbangan.
Dalam skala kecil.
Dalam skala besar.
Yang bisa langsung dikirim ke Eropa.
Karena bandara internasional.
Yang pelabuhan juga gitu.
Industriawan membangun di sana.
UKM UKM yang mensuplai itu.
Jadi dengan dua titik itu saja.
Banyak sekali multiplier effect.
Yang namanya deliver.
Sekali lagi Pak Jokowi yang menyatakan.
Apakah fasilitas itu tergunakan dengan baik.
Apakah maksimalisasi daripada fasilitas itu terjaga dengan baik.
Dan ini kira-kira memerlukan waktu berapa lama?
Ini kan kita sekarang sudah hampir terakhir dari dua periode Pak Budi.
Sehingga dan konektivitas ini, pembangunan infrastruktur.
Sudah banyak dilakukan.
Sampai saat ini kira kira yang betul betul sudah dirasakan itu apa?
Atau masih perlu beberapa tahun ke depan lagi?
Untuk melihat dampak positif dari pembangunan infrastruktur.

Kita memang selama ini tertinggal ya.
Dua periode presiden ini banyak lompatan.
Nah, biasanya melompat pertama yang susah.
Melompat berikutnya kan replikasi dari apa yang sudah dilakukan.
Ya pelabuhan, ya lapangan terbang dan sebagainya, replikasi.
Dan bagaimana mengisi ini kalau

Pikir lebih mudah pada masa.

Sehingga katakanlah Jakarta akan penumpangnya atau jumlah yang menggunakan kendaraan pribadi itu sangat signifikan berkurang.

Dan ingat, 2045 itu kita menjadi negara keempat dengan GDP terbesar.
Jadi pada saat itu kita mesti bangga.
Dan memang Indonesia Emas 2045.
Untuk Hari Perhubungan Nasional ini kira-kira apa refleksi untuk Pak Menhub sendiri?
Apa yang masih kurang atau apa yang menjadi kebanggaan atau catatan ke depan karena juga masa jabatannya hanya tinggal sedikit lagi, Pak Menhub?
Jadi yang punya visi itu kan presiden.
Saya adalah pembantunya.
Saya meletakkan menindaklanjuti apa yang dilakukan Presiden.
Transportasi konektivitas itu sangat berarti.
Oleh karenanya dalam 5 tahun kedua ini, setiap tahun konektivitas transportasi selalu mendapatkan perhatian dalam visi misi Presiden.
Lalu saya ingin menyadarkan pada teman-teman.
Melalui satu gerakan-gerakan yang mendukung seperti ini.
Kalau kita berhasil membuat LRT, MRT, kereta cepat di sini, pasti di daerah lain pengen.
Kalau secara finansial nggak sanggup, maka swasta bisa dilebatkan itu.
Kesadaran untuk membuat bahwa kita itu kantongnya bukan kantong APBN aja.
Karena kalau kita itu kantong APBN, maka kita stuck.
Karena kebutuhan fiskal itu jauh lebih banyak daripada anggaran yang ada.
Nah, kami walaupun kami teman-teman ASN sudah mengerti apa yang harus dilakukan gitu.
Di kereta api, di darat segala macam PPP itu.
Itu yang pertama yang mesti diletakkan.
Yang kedua, serve.
Kita harus melayani gitu.
Jadi saya bilang sederhana.
Harus lebih murah, lebih cepat, dan langsung diselesaikan.
Jadi itu yang dari survei.
Nah, kalau kita saja memberikan servis itu baik, maka otomatis operator, mereka yang kerjasama dengan kita akan memberikan servis yang pada baiknya.
Jadi sebenarnya yang lain adalah safety ya.
Safety memang tetap kita jaga.
Jadi kita punya di setiap dirjen itu ada safety director yang memang kita jaga gitu ya.
Kadang-kadang orang jengkel sama kita gitu.
Eh, kok seperti ini, kok seperti ini gitu ya.
Tapi itulah satu pilihan yang harus kita lakukan kalau kita ingin maju.
Tapi selama ini bagaimana?
Hampir akhir jabatan ini puas atau merasa ya rapor kalau itu kira-kira?
Ya kalau puas, sebagai orang yang selalu ingin melayani, tidak pernah puas. Mana gitu? Angkanya itu berapa gitu?
Masih banyak yang harus dilakukan.
Ya, masih ada kekurangan.
Tetapi ya kalau kerja nilai 7 sampai 8.
7 sampai 8, ini lumayan lah.
Tapi yang penting melakukan sesuatu.
Pak Budi, selamat Hari Perhubungan Nasional dan semoga ini juga menjadi momentum untuk terus memperbaiki diri.
Ya, karena apalagi Indonesia ini sebagai negara kepulauan, konektivitas itu merupakan harusnya bagian dari DNA.
Bukan saja darat, tapi tol lautnya sebagai tol lautnya masih on track kan?
Trayeknya tambah makin banyak.
Dan orang
Membutuhkan itu.
Sampai ke pegunungan-pegunungan kita lakukan.
Dari Sabang sampai Merauke, dan tentu saja kita harapkan dengan adanya ya kita masuk ke era modern lah.
Sekarang tidak ada kota di mana pun yang tidak memiliki mass rapid transit.
Ini sudah merupakan kebutuhan dari kehidupan kita sehari hari.
Kita juga harus beradaptasi.
Berubah secara mindset kita berubah.
Itu sudah kelihatan Pak Budi perubahan.
Kalau coba Mbak Desi pulang ke rumah ke Cilandak naik MRT.
Udah seperti di negara-negara besar.
bahkan sekarang kita lebih baik
Mungkin lebih baik karena lebih bersih ya.
Dan lebih tertib ya penggunaannya ya.
Orang kita ada komitmennya.
Sekali lagi Pak Budi, terima kasih banyak.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia com.
Dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.